Umat Hindu di Blitar, Jawa Timur Selasa siang menggelar pawai ogoh-ogoh berbagai karakter buta kala.
Sekitar 60 replika raksasa berbagai karakter diarak sepanjang 3 km.
Pawai bertujuan mengusir segala roh jahat yang disimbolkan dengan ogoh-ogoh atau buta kala.
Setelah diarak berkeliling, ogoh-ogoh dibawa ke permukiman umat Hindu untuk dibakar atau tawur ke sanga.
Setelah selesai mengikuti prosesi ini, umat Hindu melaksanakan catur brata penyepian dengan tidak menyalakan api.
Tidak bekerja atau amati karya, tidak berpergian dan tidak mengadakan hiburan.
Sementara itu di Denpasar, Bali, sejumlah pemuda membuat ogoh-ogoh dari aneka limbah mulai kardus bekas, kulit kayu, hingga kulit singkong.
Meski menggunakan bahan seadanya, hasilnya tetap dapat membuat orang kagum.
ogo ogo merupakan perusahaan yang berhasil menjelaskan kemampuan dan kemampuan
Raksasa yang menggambarkan sifat buruk yang harus dihilangkan dari dalam diri manusia.
Ini di Banjar Semaga terdapat banyak juga pohon-pohon ubi.
Nah, itu dan samping itu di sini ada juga produk produksi ubi.
Nah, kita mempunyai ide supaya itu tidak menjadi limbah.
Kegiatan serupa juga dilakukan kelompok pemuda Hindu di Desa Adat Patoman, Kecamatan Blimbingsari, Kabupaten Banyuwangi, Jawa Timur. Warga beramai-ramai membuat aneka patung ogoh-ogoh dalam beragam
Ukuran menggunakan bahan organik dan daur ulang di Balai Dusun Patoman Tengah pada Senin pagi. Untuk membuat satu patung ogoh-ogoh dibutuhkan 5 hingga 7 kg koran bekas serta bambu sebagai rangka dan memakan waktu hingga sebulan. Tim Liputan CNN Indonesia.